Warga kolong tol Wiyoto Wiono Penjaringan, Jakarta Utara.
Bertekad melawan rencana penggusuran permukiman ilegal yang mereka tempati.
Warga sendiri telah menerima surat peringatan dari pihak Kecamatan Penjaringan.
Mengenai rencana penertiban.
Sambil menunggu kedatangan petugas.
Warga kolong tol Wiyoto Wiono Kamis pagi berorasi menolak eksekusi.
Warga juga meminta ada dialog terkait surat peringatan.
Yang dikeluarkan Kecamatan Penjaringan.
Menurut salah satu warga,
Aksi penolakan dan penghadangan dilakukan karena Komisi A DPRD Provinsi DKI Jakarta.
Sudah mengirimkan surat meminta agar pemerintah Kota Administrasi Jakarta Utara.
Surat menyurat mereka dikirim ke Wali Kota Jakarta Utara.
Camat Penjaringan, Lurah Penjaringan, dan juga Lurah Penjagalan.
Tentu satu, kami akan coba bertahan di sini.
Kita akan dialog karena eksekusi penggusuran seharusnya dapat ditunda.
Karena Komisi A DPRD telah mengirim surat kepada wali kota.
Untuk meminta agar penggusurannya segera ditunda.
Karena belum ada proses dialog antara korban dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Beralih ke informasi pasca ricuh demo supir taksi di Jakarta.
Enam orang sudah ditetapkan sebagai tersangka setelah aksi perusakan dalam unjuk rasa.